Pemerintah kembali menaikkan tarif listrik.
peraturan menteri energi dan sumber daya mineral nomor sembilan tahun dua ribu lima belas
Menyatakan penyesuaian berlaku setiap bulan.
Menyesuaikan perubahan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika.
Kemudian ada harga minyak, kemudian adalah inflasi bulanan.
Namun kini saat rupiah mengalami penguatan.
Tepatkah pemerintah kembali menaikkan tarif listrik?
Tarif listrik semakin menyengat.
Kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia.
Prof, selamat datang, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Pertanyaan pertama saya adalah kita langsung saja melihat ke plasma.
Jadi ada tiga hal sebenarnya Prof ya, adalah harga minyak.
Kemudian nilai tukar rupiah dan inflasi.
Kita ke harga minyak terlebih dahulu, Prof.
Kita lihat di plasma, kita memiliki data.
Yes, kita bisa keluarkan sekarang.
Oke, ini dia.
Ini tren harga minyak, ini data terakhir hingga 3 Oktober.
Tapi per hari ini kita lihat sudah menyentuh level 49 dolar Amerika per barrel.
Kita lihat memang kita mengalami kenaikan.
Kalau ini oke lah ya Prof ya, kita anggap bahwa memang kenaikan harga minyak.
Mendorong untuk kenaikan walaupun Rp2.
Tapi BBM itu kan PLN cenderung turun penggunaannya.
Artinya ini tidak lagi.
Nggak terlalu signifikan harusnya.
Ingin ke sini, Prof. Kita data tentang.
Saya tahan terlebih dahulu, kita lihat bagaimana nilai tukar rupiah.
Kita ke slide untuk mengetahui bahwa nilai tukar rupiah juga mengalami penguatan, Prof. Kita lihat.
Artinya untuk alasan ini menurut Profesor layakkah PLN menaikkan tarif Rp2 per
Berapapun itu menurut saya tidak layak lah.
Pertama adalah tentu kita melihat.
Sudah contoh saya terlihat bahwa.
Dolar lebih cenderung menurun dihadapkan dengan rupiah.
Dan artinya bahwa itu bukan harus naik, harus turun.
Yang kedua adalah boleh harga minyak dunia mulai naik, tapi naiknya berapa?
Tidak terlalu tinggi.
Kemudian perlu diingat, PLN kan komitmen dan harusnya konsisten terhadap bahwa dia menggunakan BBM lebih rendah.
Bahwa kalau nggak salah.
Jadi tidak terlalu signifikan harusnya untuk kebutuhan PLN.
Kemudian yang ketiga inflasi.
Sayang di inflasinya.
Inflasi kita cukup naik boleh itu.
Tapi yang hal lain adalah perlu diingat oleh pemerintah.
Bahwa ADB sudah menyatakan menurunkan target pertumbuhan ekonomi kita lebih rendah daripada tahun lalu.
Nah, sekarang kalau kita dinaikkan, itu secara prinsip ya.
Bukan berapa rupiahnya, tapi secara prinsip dinaikkan.
Artinya bahwa ekonomi belum tumbuh dan naik.
Bukannya niat naik menjadi malah turun.
Justru challenge yang disampaikan oleh ADB bahwa turun, kita harus tidak, kita harusnya Indonesia malah naik.
Tapi kalau dengan listrik naikkan, ini kan persoalan infrastruktur atau penunjang ekonomi kan.
Sehingga menurut saya tidak tepat.
Artinya apakah Anda merasa bahwa PLN tidak menyokong target pemerintah untuk menaikkan pertumbuhan ekonomi hingga akhir tahun 2016 dengan menaikkan tarif listrik?
Kewenangan naik turun daripada.
Tarif listrik ini bukan di PLN sebetulnya.
Adanya di pemerintah.
Gitu. Wah, justru jadi antar pemerintah dong.
Iya dong, tanggung jawab PLN.
PLN itu harus diingat, PLN itu operator, regulator dari pemerintah.
Operator harus mengikut regulator.
Jadi bukan maunya PLN.
Jadi saya tidak ngerti Rp2 ini apa maunya PLN?
Kalau maunya PLN, pemerintah melarangnya.
Apakah menurut Anda bisa komunikasinya seperti apa biasanya antara pemerintah dan juga PLN?
Apakah mungkin PLN
Menaikkan sendiri tanpa ada koordinasi dengan pemerintah.
Itu melanggar hukum menurut saya.
Itu melanggar hukum. Melanggar hukum.
Artinya tahu dong pemerintah. Ya, harusnya pemerintah, iya.
Sekali lagi Bapak, sekarang ini undang-undang ketenagalistrikan menyatakan PLN itu regulator.
Sedangkan regulasinya ada di pemerintah.
Kan jelas bahwa harga tarif listrik itu ditentukan oleh pemerintah harus persetujuan DPR.
Kan intinya itu.
PLN melaksanakan, mau suruh turun naik dan sebagainya itu urusan pemerintah.
Bukan urusan PLN.
Jadi kalau misalnya kita kata tadi Anda menyebutkan ada adjustment.
Adjustmentnya itu ada tiga hal.
Yang dilihat tadi inflasi, BBM, kemudian juga tadi tren nilai tukar rupiah. Nilai tukar rupiah.
Tadi Anda dalam diskusi kita tadi sebelumnya menyebutkan bahwa seharusnya tidak perlu dengan Rp2 per kWh.
Tapi ada kenaikan adjustment itu seperti apa?
Maksud begini, Rp2 ini kan disampaikan kepada masyarakat bakal naik Rp2.
Padahal menurut saya turun naiknya adjustment tarif itu lebih daripada Rp2 kalau naik.
Rupiah itu ya.
PLN itu jualnya, jual kepada masyarakat itu jatuhnya itu sekitar dua
Atau dirupiahkan oleh saya kurang lebih adalah pendapatan PLN yang naik Rp2.
Cuma 420 miliar dibandingkan 209 triliun pendapatan PLN.
Tahun 2015, saya pakai mengacu datanya saya 2009.
Jadi nilainya kecil.
Tapi dampaknya ketika naik listrik, dampaknya terhadap ekonomi terasa.
Wah, naik listrik berarti semua harus naik. Itu kan.
Masalah masyarakat gitu, masalah sosial masyarakat.
Naik, industri dan lain ikutan naik. Itu satu habit yang nggak bagus.
Untuk apa gitu? Hanya 2 rupiahnya.
Kalau memang ada target di 7.
Saya tertarik dengan tadi yang Prof katakan akan ada dampak yang akan dirasakan pasca kenaikan tarif listrik.
Kita akan bahas nanti, Prof. Kita akan jeda sejenak.
Kami akan kembali saat lagi.
Tetaplah di CNN Indonesia Business. Ya. Ya, kita masih bersama dengan Profesor Iwa Garniwa masih.
Mungkin sudah bisa memproyeksi kenaikan tarif listrik pasti apa-apa naik nantinya.
Kalau industri apalagi.
Pasti harga yang saya beli produk juga naik.
Tapi mungkin Profesor bisa menjelaskan seperti apa sih sebenarnya sederhananya agar masyarakat paham.
Ini loh efeknya kalau harga naik meskipun hanya Rp2 per kwh.
Kalau secara hitungan harusnya Rp2 itu tidak akan menaikkan apa-apalah.
Itu mungkin PLN atau pemerintah punya perhitungan sendiri.
Saya tidak tahu.
Bagi saya juga tanda kutip ini Rp2 ini aneh-aneh aja bahasa saya gitu ya.
Tapi dampak naik listrik itu.
Dampak psikologisnya itu.
Bahwa di masyarakat itu terbiasa kalau naik.
Jadi yang apa pun juga mau.
Costnya tidak naik jadi naik gitu.
Itu kan satu hal yang perlu diingat oleh pemerintah.
Pemerintah jangan main-main lah soal namanya naik naik.
BBM, naik listrik, apa semua.
Itu yang harus diingat gitu.
Nah, kemudian juga adalah sekali lagi Rp2.
Kalau hitung dari data PLN.
Bahwa kalau saya hitung semua misal pendapatan PLN yang
Yang dijual kepada masyarakat.
Hanya 450 dibandingkan 209 triliun.
Gak ada nilai.
Tapi secara dampak psikologisnya itu kan tidak.
Dampak psikologisnya tinggi.
Tapi pendapatannya menyelesaikan persoalan tidak.
Atau menambah persoalan jangan-jangan?
Jadi menambah persoalan, betul.
Prof, apa yang ingin Anda sampaikan ke pemerintah ataupun juga PLN?
Dalam kenaikan tarif listrik kali ini?
Jelas buat saya untuk apa naik listrik.
Tidak usah dulu.
Ini udah di penghujung tahun.
Kemudian kalau lihat apa namanya.
Lihat dari parameter ekonomi kita.
Kita kalau secara terlihat bahwa kita belum tumbuh dengan baik.
Dengan apa yang diharapkan presiden kita Jokowi.
Jadi kita dorong dulu lah.
Bahwa listrik ini biar saja tumbuh ekonomi.
Dorong dengan listrik yang harganya saya bilang terjangkau bahasa saya.
Kemudian yang paling penting.
yang stabil dulu gitu ya prof ya
Yang stabil pemenuhan.
Dan juga saya hanya nambahin sedikit aja lah.
Bahwa kita kan mau ke renewable energy.
Itu harus kita harus siap juga.
Walaupun renewable energy masih mahal.
Masih mahal, tapi harus didorong.
Saya ini menyasar kepada DPR.
Kenapa sih DPR penambahan subsidi untuk renewable yang 1,9 triliun itu ditolak oleh DPR?
Jadi jangan-jangan ini yang 500 miliar itu buat itu.
Oh, jadi buat itu kecurigaan Profesor seperti itu.
Baik, terlepas dari itu artinya kita tidak menunjuk kita.
Kita mempertanyakan konsistensi pemerintah.
Ketika ingin mencapai target pertumbuhan ekonomi tapi listrik justru dinaikkan.
Yang pastinya akan berdampak pada daya beli masyarakat.
Bahwa adjustment tarif ini tidak semua masyarakat tahu.
Masyarakat harus diberitahu bahwa ada adjustment tarif.
Oke, dia harus sosialisasi.
Ya, sosial, betul.
Baik, terima kasih Profesor Iwa Garniwa.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business.